Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemerintah memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM pada tanggal 23 Februari hingga 8 Maret 2022.
Pemerintah mengakui pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM.
Di mana periode pertama dapat menekan kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Secara nasional, kasus aktif mengalami penurunan signifikan sebanyak minus 17,27% dalam sepekan.
Selain kasus aktif, tren kematian juga menurun 0,03%.
Dan tren kesembuhan naik cukup tinggi, 2,56%.
Selain soal data, pemerintah juga menyiapkan proses tracing, testing, dan treatment 3T.
Pemerintah menyiapkan 653.375 kit antigen yang sudah didistribusikan.
Dan akan tiba lagi 1 juta kit antigen pada 23 Februari mendatang.
Pemerintah bekerja sama dengan TNI, Polri, dan untuk melakukan tracing sampai tingkat mikro melalui Babinsa.
Anggota TNI dan juga Polri untuk dapat segera memberikan data tracing untuk segera di treatment.
Nah, kami sisi testing, alhamdulillah sistemnya sekarang sudah siap, sudah bisa berjalan.
Antigen rapid test juga sudah didistribusikan.
Kami harapkan bisa segera mulai di weekend ini.
Dari sisi tracing, kami juga diminta oleh Pak Menko meningkatkan kuantitas tracingnya.
Dan kami terima kasih sudah bekerja sama.
Dengan Kapolri dan juga Panglima TNI untuk menggerakkan seluruh Babinsa dan Babin Kamtibmas.
Di seluruh puskesmas, desa, dan kelurahan.
Insya Allah di hari Senin nanti sudah lebih dari 5.000 TNI dan Polri.
Apartai yang sudah kita train untuk menjadi tracer.